Kamu pikir enak emak marahin kamu tiap hari?
Mak bukan cuma capek, Ceng, tapi juga malu.
Eta si Tatang kenapa, Mak?
Dia gila motor, kamu gila perempuan.
Pakai mau cium tangan.
Ke mana trio senewan itu?
Sudah menghilang lagi saja.
Rumah disekat dibagi dua.
Saya jadi bingung, Pak Ustadz.
RW. Makanya tua itu bukan.
Hanya merubah warna rambut kamu.
Tapi juga cara berpikir kamu.
Kamu pikir enak emak marahin kamu tiap hari?
Mak bukan cuma capek, Ceng, tapi juga malu.
Sekarang mak tanya, kamu mau berubah gak sih?
Kalau kamu gak mau berubah.
Biar Edward tinggal sama emak.
Kamu di sini aja, kamu urus sendiri semuanya.
Acing mau berubah, Mak.
Aceng janji Aceng mau berubah, Mak.
Iya, Ibu, ini LCD-nya sudah kena.
Sudah pernah dicas? Sudah, tapi nyala sebentar, mati lagi. Mati lagi ya? Oh, kayaknya ini.
Baterainya sudah bocor, Kang, mesti diganti. Berapaan, Kang? Kira-kira 100.000, Kang. 100.000? Iya. Atuh mahal.
Kene baterainya saya juga kan beli handphonenya 50.000. Atuh Kang, ini tuh HP jadul, baterainya juga.
Sudah susah. Ini juga ngambilnya di Jakarta, Kang. Ya udah, saya jual lagi aja deh handphonenya. Palingan 25.
Kang mau? Pan saya teh beli kemarin 50.000 atuh, Kang. Ya tapi kan ini sudah rusak, Kang. Atuh.
Bukan yang rusakin teh bukan saya. Ini kayaknya Akang salah ngecas. Voltase listriknya ketinggian, jadinya.
Kebakar. Ya udah tuh, tapi jangan 25.000 atuh, Kang, leuwihan 30 deh. Nggak bisa atuh, Kang, ini sudah saya.
Kasih harga bagus. Ya udah tuh sok lah. Dijual aja.
Besar apa yang kecil? Yang sedang aja.
Dari kemarin belum mandi.
ini mang wajar
Banget.
Makasih, Mang Ocat.
Yang punya motor.
Kalau misalnya anak mamang cocok sama yang Ice mau.
Baru boleh jadi nama Ice.
Perempuan zaman sekarang mah.
Gak ada orang yang mau susah.
Assalamualaikum, Mang Ocat.
Mang Ocat nggak dagang?
Mau rasa apa, Kasep?
Strawberry. Terima kasih ya, Teh.
s supaya j laugh
Kamu kok tidak belajar komputer?
Febri kan gak janji, Pak.
Kamu janji sama bapak kemarin.
Itu airnya dimatikan.
airnya sudah tumpah tumpah
Bapak nyuruh Febri ke taman bacaan.
Tapi Febri sendiri nggak janji kan?
Kewajiban anak itu belajar.
Ini mah tugas bapak urusannya.
Febri sayang sama bapak dan ibu.
Febri nggak tega lihat Bapak kerja siang dan malam.
Kalau kamu sayang sama bapak.
Bapak sendiri aja nggak?